Kira-kira mau makan apa kita ya di sana ya? Penasaran kan?
Nah, makanya pagi ini kita akan melihat langsung bagaimana suasana sahur di Yogyakarta.
Kami telah terhubung dengan rekan kami Hendrawan Setiawan di sana.
Selamat pagi Mas Hendrawan, ini mungkin bisa dijelaskan lokasi Anda berada di mana sekarang dan bagaimana suasana sahur di sana?
Kalau lokasi saya berada di Jogja sisi selatan, tepatnya di Jalan Jogokariyan, dan di sini memang sudah cukup terkenal Masjid Jogokariyan.
Dan untuk pertama kalinya di Masjid Jogokariyan ini digelar Pasar Sahur Kampung Ramadan Jogokariyan.
Bila di sini terkenal dengan pasar sore, namun kali pertama nanti ini akan sudah ada pasar sahur yang sudah digelar sejak awal Ramadan lalu.
Dan saya sudah menyimpan kuponnya ini.
Ini adalah subsidi dari masjid sebesar Rp10.000.
Tadi sudah ada 7 penjual di sini ya.
Dan di sini masih ada roti hoops, ada apa lagi ya?
Nah, ini kayaknya cocok nih dengan perut saya nih.
Nah, nih penjualnya santai di sini.
Selamat pagi, Mbak.
Dengan Mbak siapa?
Mbak, saya masih punya kupon nih.
Voucher. Boleh ya saya tukar dengan apa nih?
Brongkos atau gudeg nih?
Tapi ini sudah habis, mohon maaf sekali. Lah.
Kok sudah habis?
Ya, kita mulai pukul.
2. Oh, sudah pukul.
Waduh, saya ternyata kurang beruntung ini.
Mbak, bisa diceritakan, Mbak,
Ini mulainya jam 2, terus apa yang terjadi, banyak yang datang ke sini?
Langsung diserbu sama yang menunggu voucher.
Ini dari semua, nggak cuma warga Jogokariyan, tapi dari luar juga bisa dapat voucher.
Asalkan datang pagi jam 2 itu bisa dapat satu voucher 10.000.
Nanti kalau mau beli, nambah, tinggal nambah uang aja sesuai dengan harganya.
Misalnya di sini adalah.
Lauk apa?
Kemudian nambah apa?
Harganya berapa gitu, Mbak?
Kalau kita sesuai untuk telur itu harganya 10.000, jadi satu voucher tidak nambah sama sekali.
Tapi kalau nanti untuk ayam, terus nanti untuk nambah lain-lain itu nanti tinggal menyesuaikan harganya aja.
Jadi tinggal dikurangi dari harga vouchernya ya.
Jadi kalau misalnya harganya Rp15.000, jadi tinggal nambah 5.000.
Jadi makan nasi brongkos dengan telur yang harganya biasanya
Saya kalau beruntung nih ya, tadi saya hanya bisa membayar 5.000 kekurangannya.
Ya, baik.
Mbak Ana, ini kalau misalnya berjualan di pasar sahur, itu bedanya apa Mbak di sini dengan di tempat lain?
Mbak kan sepertinya juga menjual ini di sebelumnya di tempat lain ya?
Untuk bedanya di Masjid Jogokariyan kita mendapat subsidi 10.000 itu.
Nanti kita tukar setelah selesai berjualan.
Nanti langsung ke panitia pasar sahur seperti itu.
Lebih menguntungkan mana jualan di depan masjid ini sama jualan di tempat lain?
Pastinya lebih menguntungkan di masjid ya.
Dari segi voucher sendiri sudah pasti laku ya karena gratis.
Ada keuntungan apa lagi Mbak kalau misalnya Mbak jualan di pasar sahur Ramadan Jogokariyan ini?
Untuk keuntungannya ya bisa untuk jamaah ya bisa lebih tepat waktu ya.
Waktunya nanti.
Subuh ya langsung bisa sholat subuh.
Terus untuk lebih cepat.
Lebih cepat laku, jadi nggak nunggu lama.
Kalau bicara lebih cepat laku, ini nanti tutupnya jam berapa?
Ini kan subuh ada waktunya nanti jam 4 lebih 20 kira-kira.
Subuh ini nanti kira-kira tutupnya jam berapa, Pak, untuk di sini?
Kalau kita disepakati sebelum imsak harus bersih.
Karena ini buat jamaah nanti kan sampai jalan kalau subuh.
Jadi harus bersih semua sebelum imsak.
Nah, di Pasar Ramadan Jogokariyan juga terkenal dengan
Nah, kalau Mbak Ana juga dijualan di pasar sore juga?
Nggak capek, Mbak, jualan di pasar sore?
Nyiapin dari pagi, sekarang ini jualan pagi.
Nyiapin dari malam dong.
Berarti kerja terus nih, nggak capek itu, Pak?
Alhamdulillah ada yang membantu, jadi ya bisa membagi waktu aja.
Karena jualannya juga beda.
Kalau sore kan cuma es sama asinan, jadi lebih simpel.
Kalau ini kan makanan berat kalau pagi, jadi sorenya lebih santai.
Mbak Ana, terima kasih.
Yang penting sehat terus ya.
Yang penting sehat terus.
Nah, saya ini harus berpikir lagi nih.
Saya harus membelanjakan kupon voucher 10.000 ini untuk makan sahur saya nih.
Karena kalau ini tidak dibelanjakan saya nanti nggak akan jadi sahur.
Tapi yang pasti bahwa acara atau pasar sahur Ramadan Jogokariyan ini.
Ini akan terus dilakukan nanti sampai dengan akhir Ramadan.
Dan diperkirakan kalau saat ini dibagikan 200-an kupon.
Diperkirakan nanti di akhir Ramadan ketika banyak yang melakukan itikaf pada 10 hari terakhir.
Nanti jumlahnya akan diperbanyak oleh panitia di Masjid Jogokariyan.
Dan tidak hanya itu, kalau misalnya Anda punya kelebihan rejeki.
Anda juga diperkenankan atau diperbolehkan juga.
Kalau ingin membayari orang-orang di sini untuk mentraktir orang jamaah di sini untuk makan sahur.
Itu panitia juga menyatakan akan siap menerima.
Bantuan dari siapa pun yang ingin mentraktir makan sahur di Masjid Jogokariyan.
Ayu dan Reza, sepertinya saya harus mencari makan sahur nih untuk supaya kupon saya tidak hangus dan saya masih bisa makan sahur nih.
Ya, sayang sekali ya, padahal saya pengen merasakan secara virtual bagaimana bentuk dan rasanya gudeg asli Jogja.
Tapi nggak apa-apa, yang penting sekarang Hendrawan langsung segera cari makan sahur karena sebentar lagi akan imsak.
Supaya nanti puasanya kuat ya.
Terima kasih banyak koresponden CNN Indonesia atas laporan Anda.
Hendrawan Setiawan melaporkan langsung dari Yogyakarta.